Kalau PDI Perjuangan mengambil posisi di luar pemerintahan.
Ini bagian dari penghormatan atas sistem demokrasi.
Di luar pemerintahan, bahkan melawan Orde Baru.
Jadi bukan berarti kita membangun negara.
Menjaga persatuan itu semua harus sama-sama di situ.
Itu namanya buat apa kompromi untuk menutup dosa-dosa dosa-dosa ini.
Seperti sekarang lagi ramai-ramai yang belum tentu benar.
Tapi kan tidak tahu siapa yang kentut. Nggak ada yang, nah.
Makanya tetap di luar, jangan di dalam. Jadi jangan.
Kalau kau menjadi orang yang
Jangan ikut cara-cara yang tidak beradab.
Kita boleh lega ya kalau mendengar sikapnya Bung Komar ini.
Hanya pertanyaannya kan kita menanti.
Bertahap. Anda juga jangan padamkan lilin kecil ini.
Supaya mati di tengah gelapnya malam.
Nanti saya juga dunia republik ini jangan kacau.
Begono. Sekarang ternyata kan dia ngomongnya benar. Ternyata paling benar.
Termasuk PDI Perjuangan dulu juga mau pergi gugat dia kan.
Karena memang kebenaran itu butuh pengorbanan.
Tidak semua orang mau berkorban untuk kebenaran.